Bagi sebagian orang, tidak lengkap rasanya kalau makan tanpa ada telur. Tak heran jika kuliner.
Telur selalu diincar. Selain harganya yang relatif murah, olahan telur juga bervariasi.
Salah satu yang menyajikan menu serba telur adalah rumah makan nasi telur yang berada di
Tangerang Selatan. Ada berbagai menu, mulai dari telur mata sapi hingga telur dadar. Harganya pun terjangkau.
Mulai dari 6.000 hingga Rp20.000 saja. Yang berbeda dari rumah makan lain, di sini menu telur.
Disajikan dengan taburan serundeng atau parutan kelapa yang telah dibumbui hingga cabai rawit.
Kita sama yang lain itu kita dengan bumbu pilihan pastinya, terus kita ada pakai serundeng, terus.
Sambelnya juga gitu. Dengan dadarnya juga kita yang spesial Sentosa lah, yang crispy gitu. Nah, kali ini saya
Akan mencoba menu spesial di sini. Ada nasi telur spesial yang memadukan telur dadar dan telur.
Ceplok dalam satu piring. Ada juga nasi telur Sumatera, telur ceplok yang dicampur dengan cabai.
Rawit. Kalau telur yang ini namanya nasi telur spesial karena ada dua lapis, yang bawah telur.
Dadar, yang atas telur ceplok. Terus ada perpaduan sambelnya. Nah, kalau yang ini namanya telur.
Sumatera. Bedanya ini di atasnya dikasih potongan cabai rawit dan kecapnya bumbunya emang beda dari
Telur yang ini. Kita coba. Memiliki sekitar 10 cabang, rumah makan ini lebih banyak melayani penjualan secara
Kalau tadi menu telur dengan sentuhan rasa Nusantara, nah yang satu ini ada menu telur.
Yang disajikan dengan roti panggang, beef bacon, dan butter. Menu bernama Egg Anyways ini menjadi
Menu andalan salah satu resto di kawasan Menteng, Jakarta Pusat. Anyway, kita biasa ada sourdough-nya.
Yang kita grill dengan butter sama ada beef bacon.

Untuk satu porsi menu ini, Anda bisa mendapatkannya seharga Rp90.000.
Jadi sudah ada tentukan mau menu sajian telur yang mana?
Tim Liputan CNN Indonesia.